Ada satu yang luput kita bahas, wakil menteri ini orang-orangnya ada 12 orang ini.
Ini gemuk sekali, mungkin hampir segemuk kabinet SBY yang kedua.
Gimana Mas Bambang lihat wakil menteri?
Kalau wakil menteri ini lebih banyak untuk akomodasi ya.
Terutama dari partai yang non parlemen dan juga dari tim relawan lah.
Baik itu lawan kayak TKN atau kayak Projo.
Gitu kan. Saya lihat kalau yang betul-betul benar-benar memang profesional dibutuhkan itu kan Wamenlu.
Dari dulu memang perlu karena Menlu-nya di luar negeri terus.
Dan kedua juga mungkin yang keuangan ya.
Dan mungkin untuk yang BUMN itu menurut saya mungkin untuk melengkapi karena.
Menteri BUMN-nya itu orang yang sama sekali nggak punya pengalaman di birokrasi atau di BUMN.
Benar-benar murni swasta.
Wakil Menteri BUMN bukannya Pak Tito?
Enggak, menterinya kan Pak Erick.
Pak Erick kan sama sekali nggak punya pengalaman birokrasi.
Sehingga perlu wakil Menlu yang benar-benar sangat memahami soal itu.
Dari BUMN, tapi yang terbaik lah.
Ya, dari BUMN jadi di mana?
Saya kira satu lagi yang profesional mana ya wakil Menlu.
Pak Tiko dan Budi Gunadi Sadikin.
Ya itu saya kira masuk profesional lah ya.
Oke, yang kalau ini agraria dan Ini lebih ke
Karena itu lebih akomodir.
Non parlemen ya kan.
Partai Perindo.
Wakil Menteri Pertahanan itu menarik. Ini.
Ini kan orang yang kemudian kalau kita lihat sangat punya pebisnis handal.
Yang punya tower bersama.
Tapi di wakil menteri pertahanan apa yang Anda lihat?
Kalau saya yang agak khawatir tuh apa karena alutsista itu.
Kementerian Pertahanan anggarannya paling gede ya.
Di antara semua kementerian.
Dan terutama alutsista lagi, bukan kesejahteraan.
Kalau dan kita tahu Pak Wamen ini adalah orang yang pebisnis di regulated business ya.
Karena tower bersama itu.
Dan kita kenal memang dekat dengan semua partai.
Anda simpulkan sendiri saja ya.
Ya, itu yang juga jadi catatan.
Wamen itu sangat apa?
Beberapa orang bilang ini bahkan 4 kali lipat dari yang sebelumnya.
Kan dulu cuma ada tiga, sekarang jadi empat.
Lebih mengakomodir apa namanya.
Kalau bahasanya Pak Muldoko, mewadahi yang belum terwadahi.
Dan kemudian kan ada beberapa yang ngancam-ngancam tuh Projo mau keluar.
Kalau nggak terakomodir.
Kemudian ada beberapa yang kemudian belum masuk.
Nah, ini yang kemudian harus dicermati lagi.
Jangan sampai misalnya kabinet ini sebenarnya posisi saya agak mengkhawatirkan gitu.
Berharap-harap cemas gitu.
Karena cemas tadi.
Lebih banyak cemasnya dari Lebih banyak.
Cemasnya daripada berharapnya.
Di Kementerian Desa menarik juga tuh.
Ada Budi Aristiadi yang projo.
Kemudian patternnya itu dari PKB.
Saya agak khawatir soal dana desanya.
Jadi ada beberapa titik rawan korupsi dana desa.
Itu yang kemudian harus diwaspadai.
Kemudian juga korupsi di Alutista.
Itu juga di Kementerian Pertahanan.
Icw sudah paling tidak 2-3 kali melaporkan ke KPK.
Dan itu nggak tembus, Bos.
Kalau LHK sih profesional ya.
Kalau PUPR dan LHK Anda lihat gimana?
Ini ada wakil Papua yang.
Sebelumnya katanya ada Bahlil ya kan? Betul.
Itu yang kemudian disinggung-singgung, ini wakil Papua nggak muncul-muncul gitu ya.
Kalau misalnya wakil Menteri Perdagangan kan kita tahu Pak Jerry Sambuaga bapaknya siapa.
Jadi lebih ke partai.
Untuk ada di kabinet.
Ya mungkin, tapi beliau memang juga profesional ya.
Tapi kalau PUPR ini agak menarik buat saya.
Karena Pak Jokowi memang mau membangun banyak infrastruktur di Papua.
Dan kemarin agak kaget kok reaksinya tidak seperti yang.
Jadi dia perlu orang dalam lah.
Dia kan bekas bupati kalau nggak salah.
Itu dia.
Yang menarik adalah Partai Demokrat yang katanya sudah sangat rapat, sudah sangat embrace dengan presiden.
Tapi kok nggak ada dalam list?
Apa yang Anda baca nih?
Saya kira pertama mungkin karena Partai Demokrat sekarang kecil kan.
Jadi koalisi itu untuk akomodasi enggak.
Untuk bagi kursinya juga udah habis untuk dibagi-bagi.
Dan yang paling penting, soalnya Demokrat itu saya kira bersikeras kalau cuma dapat satu kursi ya AHY.
Padahal AHY ini kan di 2024 bisa jadi calon gitu kalau.
Jadi dia dikunci lah di situ.
Oke, Anda lihat terakhir, Bung Eson.
Lebih banyak harapnya atau lebih banyak cemasnya tadi dari komposisi ini?
Berharap-harap cemas, saya cemasnya lebih banyak ya.
Jadi jangan, kalau kemarin dua, sekarang bisa jadi lebih dari dua.
Stabilonya dari dua.
Jadi kalau dilihat sekarang kan stabilonya yang warna kuning kan ada tiga tuh.
Ya tadi ada Zainuddin Amali, ada Ida Fauzia.
Kemudian satu lagi yang kakaknya Pak Iskandar Muhaimin Iskandar.
Itu yang kuning itu potensi apa?
Jadi merah tuh gede gitu. Oke, dan itu.
Makanya penting agar ada perpu untuk KPK ini.
Kalau KPK-nya kuat ya bisa.
Nasib Perpu di tangan Prof Mahfud ya, Menko Polhukam.
Beliau sih sangat pendukung legal review.
Jadi ingin mendialogkan kembali dengan DPR ketimbang Perpu, ya kan?
Yang penting tuh kalau KPK-nya diperkuat lagi, segala catatan-catatan lebih aman.
Kita berharap sebetulnya mungkin dalam 6 bulan setahun lagi ada reshuffle besar lah.
Undang-undang ini semua udah lewat ya udahlah.
Ya kalau dulu 10 bulan, sekarang bisa 6 bulan.
Karena ingat memang ini periode kedua Presiden Jokowi harusnya legacy yang diutamakan, warisan-warisan yang paling kokoh bagi demokrasi, bagi penegakan hukum dan juga.
Infrastruktur jangan lupa itu menjadi warisan penting yang nanti akan diingat oleh bangsa Indonesia ke depan.
Terima kasih Mas Bambang, terima kasih Bung Eson atas pembicaraannya.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.